Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman menyatakan dirinya positif terinfeksi COVID-19.
Arief Budiman kini menjalani karantina mandiri karena tidak merasakan gejala yang berat.
Melalui pesan singkat kepada sejumlah awak media,
Ketua KPU menjelaskan kronologi hingga ia menjalani karantina mandiri.
Awalnya Arief menjalani tes swab pada Kamis malam 17 September.
Sebagai syarat untuk menghadiri rapat di Istana Bogor pada hari ini Jumat 18 September.
Ia dinyatakan positif COVID-19 sehingga batal mengikuti rapat.
Arief kini menjalani isolasi mandiri dan tetap bekerja seperti biasa di rumah.
Sementara kantor KPU disterilisasi dan tidak ada pegawai KPU yang bekerja di kantor mulai 18 hingga 22 September.